Indonesia kembali menambah perolehan medali emas.
Usai Jonatan Christie mengalahkan Chou Tien Chen.
Dari Taiwan di final cabang bulu tangkis perorangan putra.
Jonatan melawan Chu pada laga final yang digelar di Istora Senayan, Jakarta.
Jonatan memenangi duel ketat melalui rubber game 21.

Kemenangan Jonathan ini menambah medali emas ke-23 bagi Indonesia.
Sementara partai final di nomor ganda putra bulu tangkis.
Mempertemukan dua wakil dari Indonesia.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon.
Meraih medali emas setelah mengalahkan pasangan Fajar Alfian.
Dan Muhammad Rian Ardianto melalui rubber set.
Baik Fajar Rian maupun Marcus Kevin.
Sama-sama menunjukkan permainan tempo tinggi dan cepat.
Keduanya saling bergantian dalam memberikan serangan.
Dan dengan hasil ini maka cabang olahraga bulu tangkis.
Berhasil mempersembahkan dua emas untuk Indonesia.
Di Asian Games 2008.
Yang sekaligus menambah total raihan emas untuk Indonesia menjadi dua.
Usai memastikan medali emas dari nomor tunggal putra.
Yang disumbangkan Jonatan Christie.
Kini pasangan ganda putra Indonesia Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon.
Memastikan emas kedua dari cabang bulu tangkis.
Sekaligus menjadi emas ke-24 Indonesia.
Pasangan yang kerap disebut duo Minions ini meraih emas.
Usai mengalahkan ganda yang juga berasal dari Indonesia.
Fajar Alfian dan Rian Ardianto.
Dan berikut adalah perolehan medali sementara Asian Games 2018.
Hingga pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Di mana Indonesia masih berada di peringkat keempat.
Dengan tambahan 2 medali emas dari cabang bulu tangkis.
Total kontingen Indonesia kini telah mengoleksi
Emas, 18 perak, dan 28 perunggu.
Dan untuk mengetahui informasi terkait pertandingan Asian Games 2018.
Sudah ada Azalea Pinata di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Lea, hari ini bulu tangkis sudah menyumbangkan dua emas.
Bagaimana dengan peluang pertandingan yang lain?
Baik Eva, sebenarnya untuk hari ini ada 4 cabang olahraga.
Yang memungkinkan bagi kontingen Indonesia untuk menyabet medali emas.
satu dua tiga dan empat
Antaranya yaitu yang baru saja dibahas, yaitu badminton.
Kita berhasil memperoleh dua emas dan itu sudah sesuai dengan target.
Yang dipatok oleh Susi Susanti bahwa dari cabang olahraga badminton.
Akan menambah dua emas bagi kontingen Indonesia.
Secara total untuk kontingen badminton sendiri sudah memberikan kontribusinya.
Sebanyak 8 medali, yaitu 2 medali emas, 2 medali perak,
Dan juga 4 medali perunggu.
Yang cukup menarik yang patut kita catat adalah raihan medali emas.
Di nomor tunggal putra.
Oleh Jonatan Christie akhirnya setelah penantian selama dua pelaksanaan Asian Games.
Sebelumnya terakhir kali kita mendapatkan medali emas di nomor tunggal putra badminton.
Adalah ketika Taufik Hidayat masih bermain, yaitu di tahun 2000.
Setelah itu Lin Dan selama dua kali penyelenggaraan Asian Games.
Berhasil memperoleh medali emas.
Bahkan ketika dua penyelenggaraan sebelumnya itu.
Tak ada satupun pemain tunggal Indonesia yang mampu naik podium.
Entah itu medali emas, perunggu ataupun perak.
Namun kali ini tunggal putra Indonesia kembali bangkit dan berhasil memperoleh.
Selain itu untuk di ganda putra, Indonesia berhasil mengukuhkan posisinya.
Sebagai salah satu pabrik ganda putra elit di dunia.
Yaitu selama tiga kali penyelenggaraan Asian Games.
Indonesia berhasil memperoleh medali emas.
Bahkan di tahun ini sebagai tuan rumah kita bisa memberikan All Indonesian Finals.
Satu hal lagi yang perlu menjadi catatan bahwa baru butuh waktu.
Terakhir kali Indonesia berhasil mengawinkan gelar.
Ganda putra dengan tunggal putra, yaitu di tahun 94 ketika Haryanto Arbi masih bermain.
Dan di nomor ganda putra ada Rexy Mainaky dan Ricky Subagja.
Kali ini butuh penantian kurang lebih dari 20 tahun.
Akhirnya untuk Indonesia berhasil mengawinkan gelar ganda putra.
Dan juga tunggal putra di nomor badminton.
Selanjutnya tiga cabang olahraga lain yang berpotensi medali di Jakarta.
Satu adalah panahan, namun sayang sekali kita tidak berhasil memperoleh medali emas.
Kita hanya keluar dengan.
Medali perak dan juga medali perunggu.
Medali perak didapatkan dari nomor recurve tunggal putri oleh Hoirunisa Diananda.
Yang sayang sekali belum berhasil mengalahkan lawannya dari Tiongkok.
Yaitu Zhang Xinyang dengan nilai tiga.
Sementara medali perunggu didapatkan oleh di nomor recurve tunggal putra.
Yaitu Riau Ega Agatha Salsabila yang berhasil memenangkan pertandingan.
Melawan wakil dari Kazakhstan.
Sementara dua cabang olahraga lain yang berpotensi medali.
Hari ini ada di Palembang, yaitu di nomor sepak takraw dan juga bola voli pantai.
Ada di sepak takraw sendiri Indonesia keluar sebagai pemenang kedua.
Karena belum berhasil mengalahkan tim tamu Malaysia dengan angka 1-2.
Sementara di voli putra kita sudah berhasil, maksud saya di bola voli pantai putra.
Kita bisa berhasil memperoleh medali perunggu.
Sedangkan masih berlangsung perebutan medali emas antara tim Indonesia melawan tim Qatar.
Untuk bola voli.
Indoor sendiri di Jakarta masih nanti akan berlangsung sekitar pukul 4.30 sore.
Indonesia akan menjamu tim dari Korea Selatan.
Semoga ada kabar bahagia nanti sore.
Azalia Pinata melaporkan langsung dari Gelora Bung Karno, Jakarta.